Kementerian Komunikasi dan Informatika menindak tegas para pelaku yang menyebarkan konten ujaran kebencian yang berbau unsur suku, agama, ras, dan antar golongan.
Sejak tahun 2018 hingga 26 April 2021, Kominfo mengaku telah melakukan pemutusan akses atau takedown terhadap 3.640 konten yang dianggap menimbulkan kebencian atau permusuhan berdasarkan SARA.
2018 hingga 26 April 2021 atau hari ini, siang ini pukul 2, Kominfo telah melakukan pemutusan akses atau take down terhadap 3.640 konten.
Yang menimbulkan kebencian atau permusuhan berdasarkan SARA.
Dari 3.640 konten tersebut, di dalamnya termasuk pemutusan akses terhadap 54 konten yang diduga mengandung muatan kebencian dan permusuhan yang pertama kali diunggah oleh Yosep Fauzan.